Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 4.494 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif corona menjadi 271.339 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 90 pasien positif COVID-19 yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 10.308 jiwa.
Dan di samping itu, hingga pukul 12 waktu Indonesia Barat, jumlah pasien positif corona yang sembuh bertambah 3.207 pasien sembuh.
Dan totalnya kini menjadi 199.403 orang.